Kisah legenda peperangan tersohor di Yunani, Kuda Troya, mungkin hanya bisa Anda lihat dari film saja.
Namun kini, patung legenda itu dapat Anda lihat langsung di wahana BJ Bakau Resort di pantai utara Kota Probolinggo.
Selain mirip dengan aslinya, di tempat ini Anda juga bisa menikmati keindahan panorama laut serta matahari terbenam dari atas kuda Troya.
Jika Anda pernah melihat film Troy, Anda tentu ingat dengan wujud kuda Troya yang begitu melegenda.
Patung yang melambangkan sejarah Perang Yunani ini kini dapat Anda lihat dari dekat di wahana wisata Bakau Resort di pantai utara Probolinggo.
Patung kuda Troya ini hanya ada dua di dunia, yakni di Mesir dan satu lagi di Probolinggo.
Praktis, kegagahan patung ini menjadi daya.
Menarik wisatawan dari berbagai daerah maupun mancanegara.
Selain bisa menikmati keindahan panorama alam lautnya, pengunjung juga bisa berselfie ria dengan latar belakang kuda Troya.
Baik dari bawah maupun atas punggung kuda dengan melewati tubuh kuda.
Tak hanya itu, jika cuaca cerah, wisatawan bisa menikmati keindahan matahari terbenam untuk diabadikan.
Pastinya pengen balik lagi ke sini.
Asiknya saat apa di atas ini?
Fantastik ya, karena di daerah-daerah lainnya kan belum ada yang seperti ini ya.
Jadi saya kira tempatnya bagus, terus ada jalan yang menuju kayak belahan-belahan lautan kayak gitu kan.
Wahana patung kuda Troya atau disebut Ciptawilaha ini berdiri di atas air laut dan dibangun dengan tinggi 11 meter.
Serta panjang 13,5 meter berlapis kayu kelapa.
Patung kuda Troya ini merupakan adaptasi pewayangan dari kuda milik.
Raja Arjuna.
Merupakan sebuah adaptasi juga dari pewayangan yang merupakan kuda yang sangat sakti milik dari Arjuna.
Kita pun juga kemarin mendapatkan penghargaan rekor muri sebagai kuda besar juga di Indonesia.
Nah, bagi Anda yang penasaran, Anda cukup merogoh kocek Rp12.500.
Anda sudah bisa menikmati keindahan pantai serta berselfie di atas kuda Troya.